Kita sudah melakukan persiapan.
Tentu tugas kita pertama adalah.
Dalam rangka penyelesaian penegakan hukum.
Yang kedua, kita menjunjung tinggi asas-asas tugas pokok pelaksanaan KPK.
Di antaranya adalah menjunjung hak asasi manusia.
Karena itu, berdasarkan keterangan dokter yang kita dapat,
Yang bersangkutan keadaan sakit.
Maka kita harus prioritas pertama adalah memulihkan kesehatan bersangkutan.
Insya Allah ini bisa lancar.
Untuk waktunya saya belum bisa memastikan kapan.
Tapi kita akan ke sana.
Tim penyidik maupun tim ikatan dokter sudah.
Kita sudah bahas semua.
Bahkan kami terima kasih kepada rakyat Papua.
Yang menyatakan selamat datang kepada KPK dan dokter.
Yang tentu bekerja dalam rangka penegakan hukum.
Sekaligus juga memberikan hak asasi manusia.
Terutama pemulihan kesehatan kepada saudara LE.
Nanti kita bicara karena orangnya masih sakit.
Kita cek.